Perdagangan saham di Bursa Efek Indonesia untuk tahun 2018 resmi ditutup.
Sejumlah target di tahun 2018 berhasil dicapai.
Seperti jumlah emiten baru dan penambahan jumlah investor.
Perdagangan bursa efek sepanjang 2018 Jumat sore ditutup oleh Presiden Joko Widodo.
Sejumlah pejabat yang hadir seperti Menko Perekonomian Darmin Nasution,
Pimpinan Otoritas Jasa Keuangan, dan para perusahaan sekuritas.
Sejumlah pencapaian Bursa Efek Indonesia di tahun 2018.
Antara lain, jumlah emiten baru sebanyak 57 perusahaan di atas target 35 emiten baru.
Di sisi jumlah investor, saham tumbuh 222 ribu menjadi 852 ribu investor.
Dari total 1,6 juta investor pasar modal.
Sistem penyelesaian transaksi dari T plus 3 menjadi T plus 2.
Juga dianggap sebagai pencapaian yang positif bagi pasar modal Indonesia.
Perdagangan saham tahun ini resmi ditutup.
Bagaimana transaksi dari terakhir bursa saham tahun ini?
Langsung saja kita bergabung dengan koresponden Desi Aritonang.
Desi, apakah penutupan perdagangan saham yang berlangsung pada pukul 4 tadi berjalan lancar?
Ya, betul sekali, Yuda.
Tadi telah ditutup.

Oleh Presiden Joko Widodo dengan membunyikan lonceng.
Namun yang unik kalau misalnya pada penutupan di tahun-tahun sebelumnya itu.
Pembunyian lonceng ataupun penekanan bel itu dilakukan tepat pada pukul 16 sore.
Atau pada pukul 4 sore penutupan perdagangan bursa seperti biasa.
Tadi karena memang ada sedikit keterlambatan dari Presiden Joko Widodo.
Maka ditambah adanya pidato dari Ketua OJK.
Wimbo Santoso dan juga pidato singkat dari Presiden Joko Widodo.
Maka bursa penutupan secara resminya dilakukan pada pukul 4 lewat 15 sore.
Di mana sebenarnya secara resmi perdagangan bursa memang ditutup pada pukul 4 sore.
Dan tadi kami mencatat bahwa saat ini pada 2018 bursa ditutup pada level 6.000.
Di mana frekuensi tercatat 416 ribu kali transaksi perdagangan.
Dengan nilai tradingnya sebesar 10,7 triliun rupiah.
Kalau kita lihat di sini pergerakan IHSG ditutup pada 2018 hijau di 6.000.
Meskipun secara IHSG tertinggi di 2018 rata-ratanya ada di 6.689 levelnya.
Di mana pada tahun
2018 ini ada sebanyak 619 total saham tercatat.
Ada 57 saham baru di 2018 atau melalui IPO ada sebanyak 57 perusahaan yang baru.
Menjadi emiten di Bursa Saham Indonesia.
Kemudian total dana yang dihimpun tercatat 16,01 triliun rupiah sepanjang 2018.
Dari total 57 emiten baru tersebut.
Kemudian dari sisi investor saham ada 852 ribu investor saham baru.
Kenaikannya sebesar 222 ribu investor.
Di mana investor yang aktif secara harian tercatat sebanyak 40.000 investor.
Dan juga ada pencapaian positif baru lainnya di tahun 2018.
Di mana pada bulan November kemarin percepatan siklus penyelesaian transaksi.
Dari T+3 menjadi T+2.
Ini menjadi pencapaian baru bagi Bursa Efek Indonesia.
Sepanjang 14 tahun Bursa Efek menjadi swastanisasi dari Bursa Efek Indonesia sendiri.
Di mana di perdagangan bursa di dunia.
T+2 itu adalah sudah diterapkan.
Namun Indonesia baru saat ini karena memang butuh penyesuaian.
Butuh sosialisasi yang dalam untuk bisa melakukan perubahan tersebut.
Dari transaksi jatuh tempo 3 hari setelah perdagangan.
Menjadi T+2 atau jatuh tempo setelah 2 hari perdagangan.
Dan kalau boleh sampaikan sejumlah pencapaian lainnya adalah.
Di mana jumlah investor di pasar saham atau di pasar modal.
Maksud kami, Yuda.
Tercatat total sebanyak 1,6 juta investor pasar modal.
Dan yang menarik adalah sejumlah investor dari pasar modal itu.
Artinya milenial kita saat ini sudah paham akan pasar modal.
Khususnya juga tentang dunia saham untuk mereka bisa berinvestasi.
di pasar modal
jadi kita bisa mengatakan bahwa investasi ini

Di Pulau Jawa masih mendominasi jumlah investor terbesar.
Dari total aset yang ada di pasar saham Indonesia.
Di mana saham masih mendominasi untuk instrumen saham.
enam satu ratus sembilan puluh dan sempat mencapai ke paling tinggi enam enam ratus
Kalau kita review pergerakan indeks sejak awal tahun hingga saat ini.
Sudah berapa persen terjadi kenaikan dan kemudian kira-kira kalau kita bicara.
Mengenai penguatan sektor apa saja yang menjadi pendongkrak IHSG maupun Bursa Efek Indonesia.
Menjadi sesuatu yang dominan di tahun ini?
Iya, betul sekali, Yuda.

ya betul sekali yuda memang kita tahu di tahun dua ribu delapan belas ini menjadi tahun yang berat sebenarnya
Untuk perekonomian Indonesia, di mana sejumlah tekanan berasal dari global seperti adanya
Normalisasi dari suku bunga The Fed, kemudian adanya gesekan geopolitik di zona Eropa.
Kemudian juga dinamika harga minyak dunia yang terus berkembang dan volatilitasnya.
Terus mewarnai perekonomian Indonesia dan khususnya juga Bursa Efek Indonesia.
Namun tadi Direktur Utama Bursa Efek Indonesia Inarno Jayadi dan juga Presiden Joko Widodo.
Dalam pidatonya menyampaikan bahwa meskipun tekanan global begitu besarnya,
Namun tidak terlalu berpengaruh signifikan terhadap dunia pasar modal Indonesia.
Terbukti dari minat dari emiten baru atau IPO sebanyak 57 perusahaan di atas target 35 perusahaan.
Dan di tahun 2019 juga diharapkan.
Dan tak hanya itu juga tadi pada pidatonya Ketua OJK Wimbo Santoso mengatakan bahwa
Dari 57 perusahaan baru tersebut yang menjadi emiten, sebanyak 28 emiten merupakan emiten infrastruktur.
Artinya emiten ini atau perusahaan ini mendukung program pemerintah yang menggaungkan infrastruktur.
Sejak 4 tahun lalu yang digaungkan oleh Presiden Joko Widodo.
Di mana 28 emiten infrastruktur ini mencatatkan nilai.
Nilai dana yang terhimpun pada pasar modal sebanyak 20,85 triliun.
Hal ini menarik di mana juga tadi disampaikan pada tahun 2018 Presiden Joko Widodo menyampaikan pertumbuhan ekonomi.
Atau bisa dipertahankan dari pertumbuhan tahun 2017 pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Tadi juga Presiden Joko Widodo mengapresiasi seluruh pelaku pasar modal yang hadir di sini.
Dan juga yang tidak bisa hadir, dia menyampaikan bahwa meskipun ekonomi global penuh dengan tekanan.
Tapi 14 tahun terakhir ini Bursa Efek Indonesia bisa mencatatkan prestasinya menjadi bursa yang terbaik sejak tahun 19.
Dan tak hanya itu, kerjasama juga kolaborasi dan juga sinergi diharapkan bisa di.

Dan juga pelaku pasar saham, karena di sisi pemerintah juga mereka akan melakukan sinergi dari sisi fiskal, global, fiskal, moneter, dan juga sektoril.
Untuk bisa sama-sama di tahun 2019 nanti mempertahankan kinerja tersebut, apalagi bisa meningkatkan kerja tersebut di tahun 2019 dengan sejumlah target yang sudah dicanangkan oleh Bursa Efek Indonesia.
Terima kasih Desi Aritonang untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Desi.
terima kasih desi aritona untuk lapor langsung anda selamat bertugas kembali desi